Rasanya saya rindu sekali begitu ya, apalagi kalau bulan puasa belum pernah merasakan nih bulan puasa di Arab Saudi. Iya, haruslah.
Mungkin nih Anda bisa bertanya dengan yang satu ini ya. Mas siapa ini namanya?
Kita langsung tanya aja ya, ini ada warga negara Indonesia di sana, Mas Azril.
Halo, assalamualaikum Mas Azril.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dengan Mbak Puspa dan Mas Rian.
Mas Azril mungkin bisa diceritakan, tapi sebelumnya kita ingin tahu Mas Azril tinggal di Arab ini udah berapa lama?
Alhamdulillah saya di Arab Saudi, tepatnya di kota Madinah Munawwarah, sudah sekitar 4 tahun.
Sudah sekitar 4 tahun. Kelima saya.
Kemudian dari lamanya, cukup lama ya tinggal di sana, apa sih tantangan berpuasa atau mungkin suka dukanya berpuasa di Arab Saudi yang kita tahu waktunya juga lebih lama begitu dari di Indonesia?
Ya, betul. Untuk bulan Ramadan di Arab Saudi, ini kita sekarang sedang berada di musim panas ya, summer.
Jadi sekitar 40 sampai 47 derajat Celcius ketika memasuki bulan Ramadan.
Mungkin itu salah satu ini ya cobaan untuk berpuasa di Arab Saudi, tantangan begitu.
Kemudian untuk lama waktunya juga lebih lama yang pastinya dari di Indonesia.
Karena kita mulai puasa dari jam 4 pagi sampai berbuka di pukul 7.
7 malam ya maghribnya. Jadi sekitar 15 jam kita puasa di Arab Saudi ini.
Baik, tapi kan itu kalau kita berbicara dari perspektif umat muslim yang menjalankan ibadah puasa seperti ya Mas Azil ya.
Dan juga kalau kita berbicara mengenai warga negara Indonesia, ini kan juga banyak, cukup banyak di sana.
Apa yang sebenarnya yang dilakukan mungkin bagi komunitas warga negara Indonesia yang ada di sana ataupun juga KBRI untuk menghimpun
Banyaknya warga negara Indonesia di sana di bulan Ramadan supaya terasa nggak di kampung orang gitu.
Supaya terasa tetap di Indonesia gitu. Seperti apa, Mas?
Iya, betul. Untuk di sini kan kita ada KBRI dan juga KJRI, Konsulat Jenderal.
KBRI sendiri itu berada di kota Riyadh. Jadi kalau dari Madinah itu sekitar 12 jam jauhnya menggunakan kendaraan.
Sedangkan KJRI berada di kota Jeddah, sekitar 6 jam dari kota Madinah.
Nah, itu mereka mempunyai istilahnya program buka.
Puasa di setiap kota dengan warga negara Indonesia.
Salah satu contohnya yaitu di kota Madinah ini, mereka akan merencanakan insya Allah Jumat ini tanggal 9 Juni atau Jumat depan tanggal 16 Juni.
Begitu juga di kota-kota lain, mereka akan mengadakan buka puasa seluruh warga negara Indonesia yang ada di kota tersebut.
Jadi setidaknya bisa mengurangi kangen lah dengan masakan-masakan ataupun takjil dan buka puasa di Indonesia. Gitu.
Jadi dalam sebulan itu ada berapa kali Mas buka puasa bersama yang dilakukan oleh KBRI dan juga KJRI di seantero Arab Saudi seperti itu?
Ya, biasanya juga informasinya disebarkan lewat apa?
Jadi mereka mungkin di setiap kota hampir satu atau sekitar dua kali lah ya dalam satu bulan Ramadan ini.
Karena di Arab Saudi sendiri memiliki banyak kota ya, yang banyak juga warga negara Indonesia.
Jadi digilir mungkin hanya 1 sampai 2 kali.
Sedangkan untuk di kantornya sendiri ataupun di kedutaan besar maupun di konsulat jenderal mungkin ada buka puasa juga di sana, menyediakan untuk warga negara juga.
Mas Azril, saya juga penasaran ya, kalau kita di Indonesia kan walaupun memang umat muslimnya cukup mayoritas,
Tapi karena multikulturalisme sehingga tempat-tempat makan begitu ada yang buka dan ada yang tutup.
Kalau Arab Saudi ini kan mayoritasnya Muslim.
Mungkin warung-warung makanan seperti itu tetap berdagang juga mungkin untuk bertoleransi kepada beberapa umat muslim yang juga tidak berpuasa.
Atau seperti apa detailnya?
Atau memang sangat khusyuk sekali ini di sana sebenarnya, tidak ada warung makanan yang buka sama sekali gitu?
Kalau di sini khususnya di Mekah dan Madinah ya, insya Allah semuanya tutup.
Karena memang jadi di puasa ini ramainya justru malam hari.
Jadi kalau di siang hari kita itu.
Bisa melihat bahwasannya kantor-kantor, toko-toko itu buka pada pukul mungkin 10 sampai 11 siang baru buka itu.
Kemudian restoran-restoran juga seluruhnya insya Allah di seluruh Arab Saudi itu tutup karena memang semuanya umat Muslim ya.
Kecuali mungkin yang tidak ini mungkin itu jarang.
Karena mungkin itu turis ataupun wisatawan itu berada di luar kota Madinah dan kota Mekah.
Jadi ramainya itu di malam hari.
Hari itu biasa setelah sholat tarawih.
Toko-toko maupun restoran-restoran buka hingga pukul 2 atau 3 dini hari.
Mas Azril, dengan tadi cuaca yang cukup panas, begitu kemudian lamanya berpuasa sedikit lebih lama daripada di Indonesia.
Tipsnya apa sih ketika tubuh ini bisa kuat menghadapi puasa dengan begitu banyak cobaan atau ujian di Arab Saudi?
Iya, mungkin di sini untuk sahurnya kali ya.
Mungkin kita tetap harus.
Menjaga apa yang kita makan.
Seperti mungkin kalau di sini karena banyak pohon kurma ataupun banyak buah kurma, itu mungkin menjadi salah satu ya.
Agar puasa kita bisa tahan ataupun bisa kuat gitu.
Karena dari kurma tersebut mempunyai istilahnya inilah buat untuk nahan ini.
Nah, istilahnya puasa kita lebih lama dan juga makanan-makanan yang lain juga kita harus perhatikan gitu.
Kegiatannya sendiri.
Karena kegiatannya lebih sedikit.
Siang hari, jadi insya Allah tidak mengganggu puasa.
Kita gitu. Jadi kita mulai.
Kegiatan sebelum zuhur. Itu jadi paginya ada waktu untuk istirahat ataupun di rumah.
Mas Azril, kalau di Indonesia kita punya kebiasaan gitu ya.
Apalagi menjelang Lebaran gitu sudah ada banyak tempat pusat perbelanjaan diskon atau great sale.
Kalau di sana gimana, Mas?
Apakah juga mengadopsi hal yang sama atau justru berbeda nih kalau menjelang Idul Fitri ya?
THR-nya belum hilalnya kelihatan ya.
Untuk di Arab Saudi sendiri bisa kita saksikan kalau bulan puasa itu, bulan Ramadan itu sedikit berbeda dengan bulan-bulan yang lain.
Yang pertama itu adalah festival-festival.
Jadi di kota-kota di seluruh Arab Saudi itu banyak mengadakan festival-festival khusus memang di bulan Ramadan.
Salah satu contohnya menghias jalanan ataupun toko-toko.
Bahkan hotel-hotel yang di sekitar Masjid Nabawi ataupun Masjidil Haram itu dihias semuanya dengan berwarna-warni.
Warna hijau ataupun merah bertuliskan Ramadan Karim ataupun Selamat Ramadan.
Selamat datang bulan Ramadan.
Kemudian juga untuk di market-market tentu jelas ada banyak diskon.
Di sini.
Masakan Indonesia jarang ya.
Walaupun ada beberapa toko-toko Indonesia.
Jadi kita harus ya sigap gitu.
Banyak diskon di market-market dan.
Diskon ya. Iya.
Tapi ngomong-ngomong udah ini berencana untuk mudik kah Lebaran kali ini?
Udah mempersiapkan juga.
ke indonesia atau ke siapa
Seperti apa?
Ya, pastinya kalau kita sebagai, kalau saya di sini mahasiswa ya.
Itu insya Allah setiap tahunnya bisa pulang.
Jadi kita kalau misalkan ini.
Sebelum Lebaran biasanya sudah di Indonesia.
Nah, jadi ya sebagai kita tinggal di Arab Saudi mungkin oleh-oleh utama yaitu pasti kurma ya.
Di Arab Saudi.
Itu adalah oleh-oleh ataupun bawaan yang wajib gitu ke Indonesia.
Tapi Mas Azril, kalau di sana pada bulan Ramadan seperti ini harga kurma naik nggak sih?
Karena permintaan meningkat gitu kali ya.
Harga kurma saya rasa standar ya.
Mungkin karena adanya bulan Ramadan, jadi sebagian toko menurunkan harganya.
Jadi oh, gitu. Karena adanya
Lebih murah biasanya.
Baik, Mas Azril.
Insya Allah tidak ada yang naik harganya di sini. Baik. Nggak kayak di
Kayak di Indonesia ya.
Kita juga sudah berbicara cukup panjang lebar.
Anda juga pasti harus mempersiapkan fisik, stamina, dan juga mungkin mempersiapkan menu sahur.
Selamat mempersiapkan diri untuk melakukan sahur.
Terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Connected Ramadan.